Pakai pergi lagi, bukan nungguin aja.
Mah kudu ditelepon deui.
Kalau Babe kenapa-kenapa langsung kabarin ke Boy ya.
Insya Allah tenang aja.
Gak ada yang jawab ya salam babe ya.
Kalau lo nggak jawab,
Dosa lo tau gak?
Nah gitu dong.
Babe ngapain ke sini?
Babe tuh.
Lagi prihatin banget.
Permusuhan Black Cobra.
Sama klub anak jalanan.
Bikin lebih prihatin lagi.
Ini semua yang.
Lu pada kan.
Pernah di situ juga.
Klub anak jalanan.
Dia kan niatnya bener.
Ngumpul-ngumpul dia tuh.
Bukan mau berantem.
Bukan begitu niatnya dia.
Lagian itu udah gak zamannya.
Kalau Babe mau ceramah.
Bukan di sini tempatnya.
Senin Babe balik.
Kalau Babe mau ceramah,
Tuh di belakang.
Kalau di masjid itu.
Orangnya udah pada soleh.
Justru Babe datang kemari.
Mau ceramain lo.
Sekalian mau kasih tahu lo.
Ini urusan anak muda.
Dan Babe lihat sendiri kan?
Babe udah tua.
Jadi mendingan Babe pergi dari sini.
Dan jangan pernah ikut campur urusan anak muda.
Ya udah nggak apa-apa.
Tapi Babe tetep doain lo kok.
Mudah-mudahan Allah buka hati lo.
Lu bisa berbuat baik.
Kasih doanya, Be. Wah, gua dateng dia.
Mak, ini anak sendiri mau malah langsung loyor ke mobil aja.
Mak, anaknya mau cium tangan api malah langsung mobil aja, Mak.
Lu ada di sini. Gua kagak lihat.
Gimana semua orang ada di sini jelas-jelas.
Mas sekarang lebih perhatian sama mobil nih daripada sama anaknya sendiri.
Dia kan kagak bisa ngerawat sendiri.
Nah, lu punya otak, punya pikiran.
Lu bisa ngurus sendiri.
Lah ini mobil siapa yang ngurus?
Ya wajar lah kalau emak ngurusin beginian.
Gue gimana? Apa kata dokter?
Kagak ada penyakitnya kan?
Saya kan cuma cek ke bengkel, Bu.
Pokoknya lebih enakan lagi deh.
Soalnya nih mobil udah dipakai belajar sama Ian kan sama ibu.
Mak, yang ngecek mobil itu namanya montir, bukan dokter.
Lah iya, dia bilang mau dicek dulu.
Takut kalau ada penyakitnya.
Kalau bukan dokter apa namanya?
Yang ngecek mobil itu montir, mah bukan dokter.
Terus jadi bagaimana?
Ini kondisinya gimana?
Baik-baik aja kan?
Pokoknya beres, Bu.
Udah saya ganti oli sekaligus servis.
Pokoknya sekarang kalau dipakai enakan deh nih mobil.
Syukur deh kalau begitu.
Iya deh, Bu ya.
Mau pulang dulu.
Lu udah ditungguin anak bini.
Ntar keburu kelamaan ditungguinnya.
Saya tuh belum punya bini sama anak, Pok.
Enggak juga sih.
Cuman belum pernah nikah aja.
Wah, berarti lu berondong dong.
Maksudnya lu masih sendiri dong.
Terus lu kenapa kagak kawin?
Kan lu udah cukup umur.
Emang kagak laku lu ya?
Bukannya belum laku, Mak.
Ya akhirnya nggak kepikiran buat nikah.
Setelah ibu saya meninggal.
Sekarang saya di Jakarta hidup sendirian.
Wah, salut gue sama lu.
Baik juga lo ya, berbakti sama orang tua.
Yang ada lu ngelawan mulu, pacaran mulu sama si Bebek.
Bebek melmel, Mak.
Terserah lu dah apa kata lu.
Yaudah, gini aja deh.
Sekarang kita makan sama-sama yuk.
Nggak usah deh, Bu.
Biar saya makan di warteg aja.
Iya, cobain masakan gue.
Pasti lu nambah, nagih mulu.
Reva hari ini pasti kecapean belajar terus menerus.
Pulang sekolah langsung bimbel.
Pasti dia capek banget.
Gue mau ngecek dia ah.
Sekarang dia lagi ngapain dan sama siapa?
Ini aku di rumah.
Habis baru pulang dari bimbel.
Dia baru nyampe.
Berarti sepulang sekolah ini dia pasti gak bisa dong ketemu sama Boy.
Mama kasian aja.
Kamu pasti capek banget ya sayang ya?
Ini kan udah sore.
Sebentar lagi maghrib kan sayang?
Kamu jangan lupa sholat maghrib, makan malam, dan istirahat yang cukup.
Aku tuh gak ngerasa capek sedikit pun.
Malahan aku seneng banget.
Pokoknya bimbelnya itu keren banget, Ma.
Itu bimbel yang bagus banget.
Dan ya bimbel sebenarnya sama aja.
Belajar dan belajar.
Cuma aku senang aja ada di situ.
Makasih ya, Mama udah cariin aku bimbel yang keren banget.
Ini anak kok malah kelihatan bahagia banget sih?
Mahmud gak tahu aja.
Soalnya Boy bakalan ikut bimbel di tempat gue bimbel juga.
Ah, ya udah.
Kalau begitu Mama juga mau siap-siap pulang ya sayang ya.
Mana itu yang?
Kok dia malah seneng sih?
Gue udah bikin dia capek-capek, pulang sekolah belajar, belajar, belajar, belajar.
Supaya dia gak ada kegiatan untuk ketemu sama Boy.
Kok dia malah seneng banget gak ketemu sama Boy?
Atau jangan-jangan dia emang suka belajar ya?
Huh.

Edun.
sesekali gue ganti yah
Pakai pergi lagi, bukan nungguin aja.
Halo Abah, kenapa? Ari Neng ke mana sih?
Abah udah nyari ke sana ke sini.
Bukannya nungguin Abah aja.
Eling, Neng.
Jaga jarak aman.
Ya, ya. Abah lagi ya.
Neng mau sama siapa nungguin abah?
Jangan-jangan Abah lagi pacaran ya?
Neng kali yang pacaran lah.
Pakai bilang abah yang pacaran.
Apa sih, Neng?
Udahlah, Neng buruan pulang ya.
Ih, nggak mau, Abah aja yang pulang.
Ari Neng teh kunaon sih?
Tidak pernah nurut lagi sama si Abah.
Pokoknya Abah pulang duluan deh ya.
Kunaon sih Neng lah.
Ayeuna mah mending ngalawan ke Abah.
Neng nurut atuh, Neng.
Tapi kayaknya belakangan ini.
Udah gak mau diperhatiin sama Abah.
Udah gak mau disayang sama Abah.
Ya enggak satu.
Kalau memang tidak mau disayang sama Abah.
Abah juga tidak apa-apa.
Tidak juga tidak apa-apa.
Mamam tuh si Kemod.
Minta disayang sama dia.
Si Abah udah tua masih marah-marah aja lagi.
Kenapa sih, Yang? Abah ngambek?
Iya nih si Abah ngambek.
Ya udah yang ngambek abah aja, kamu gak usah ikutan ngambek.
Itu lihat tuh kalau manyun gitu jelek tau.
Hamba tahu anak itu adalah titipanmu, harus hamba jaga baik-baik.
Gusti ya Allah, tolong hamba, jadikanlah Neng Raya jadi anak soleha.